Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Agus Raharjo mengaku pihaknya akan mengajukan permohonan kerjasama third party kepada FBI.
Hal ini dilakukan KPK untuk mengungkap kasus KTP elektronik terkait dengan aliran dana yang diberikan almarhum Johannes Marliem bagi sejumlah pihak di Indonesia.
FBI menduga adanya sejumlah barang mewah termasuk jam seharga 1,8 miliar yang dibeli Johannes Marliem dan diberikan kepada Ketua DPR Setya Novanto.
Koordinasi dan kerjasama ini diakui KPK sudah dilakukan sejak pengusutan kasus dugaan korupsi KTP elektronik tahun 2017.
Terkait temuan sejumlah bukti milik Johannes Marliem, KPK mengaku telah melakukan pendalaman termasuk bukti yang juga digunakan FBI dalam kasus dugaan kejahatan lintas negara. As this event unfolds, we have determined to this point no connection with an international terrorist group. This is
KPK juga menegaskan meski Johannes Marliem telah meninggal dunia, masih banyak bukti yang tetap dapat mengungkap tuntas kasus yang merugikan negara.
ketua dpr setia novanto menanggap kejahatan lintas negara ini berharga rp dua tiga triliun

Dengan menjadi third parties itu kalau nanti misalkan ada hal-hal yang didapatkan oleh FBI, apakah itu barang maupun uang bisa diserahkan ke Indonesia.